Pamit dulu ya.
Besok-besok kita ke sini lagi, Be.
Kamu udah lama di sini?
Lain.
Lagi nyabutin bulu hidung.
nah makanya gua gak kejawab
Gue kejawab.
Yang dicabutkan bulu hidung, bukan bulu mulut.
Lu mau duit lagi nggak?
Mau. Nah, kalau mau.
Nanti Papa kasih.
Gini nih, Pok, kita mau bikin acara.
17-an. Nah, tapi kita sedang
Maksud lo? Saya seneng dengarnya.
Mpok langsung mengerti.
Gue sih ngerti.
Cuman gitu deh.
Pan lu tahu Bang Tohir.
Udah nganggur 5 bulan.
Gue aja beli beras yang.
Pok, duh, saya.
Ya udah sana pergi.
Ada.
Apa lu?
Kok salam Papa nggak dijawab?
Belum.
Harus dijawab ikhlas dan ramah.
Ada perlu apa lu? Saya mau ketemu Jamila, Be.
Kirain kagak jadi.
Assalamualaikum.
Ada apa, Mbak?
Pak Budinya ada?
Ini bukan rumahnya Pak Budi.
Tapi rumahnya Pak Deddy.
Kalau berdasarkan daftar,
Ini rumahnya Pak Budi, Kakak.
Dikasih tahu kok ngeyel.
Anak-anak sama istrinya aja.
Kalau manggil Dedi kok.
Jadi lu mau si Jamila sama si Ronron.
Balik lagi ke rumah orang tua lo, Pur.
Papa bisa berubah.
Jangan lo salah dulu.
Tadi gua habis nanya apaan ya?
Gue jadi lupa.
Pak.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Eh.
Gue muter-muter ngumpulin dana.
Lu malah enak-enakan ngojek.
Siapa yang enak-enakan ngojek, Pur?
Saya rebutan penumpang sama ojak.
Oh, jadi lu begitu?
Oke, sekarang gue tahu siapa.
oh jadi lo begitu

Bukannya dari dulu juga kamu udah tahu siapa saya?
Pur, kamu marah?
Lu bakal berubah.
Tapi kalau lu mau bawa anak bini lu ke situ.

Siapa yang nyela sih, Be?
Lah barusan tadi lu.
Oh gitu ya.
Ya udah, sekarang gini dapur.
Lo tanya dulu dah sama anak bini lo.
Mau kagak diajak balik lagi ke rumah orang tua lu?
Nina kagak mau, Be.
mila gak mau be

Gua nyuruh laki lu yang jawab, ngapa lu yang jawab?
Papa benar-benar pengen mama balik ke Setu.
Papa kesepian di sana.
Kalau Mama sih terserah Rono.

Ronron kan udah sekolah di sini dan dia udah mulai betah.
Ya kan, Ron?
Sama mama ke Setu.
Orang temennya lagi bingung ngumpulin dana.
Nah, kan lo yang mau jadi ketua.
Ya mestinya lu lah yang tanggung jawab.
Ya tapi kan sesama warga kita nggak.
Bang, ojek. Iya.
Ntar ya, gue ngojek dulu. Tadi gue kalah rebutan sama si Tisna.
Bentar ya, Pur.
Be, pamit dulu ya.
Besok-besok kita ke sini lagi, Be.
Bang nangis ya?
Mak, tapi.
Besoknya lagi. Ya, terserah lu dah.
Iya, besoknya lagi.
Pak Ketua, ada apa ini?
Bola balik, bola balik, kayak setrika pakaian saja.
Kepala gue lagi pusing.
Mau ke mana lu?
Permisi Pak Ketua, saya mau ke warung dulu.
Mau beli obat pusing buat Pak Ketua.
Eh, Bet, gue ini bukan pusing beneran.
Tapi pusing mikirin ini nih.
Dana yang kita cari itu nggak sesuai dengan target.
Sabar, Mas Pur.
Siapa tahu Ani sama Rika dapat sumbangannya gede.
Lagi aja yuk.
Mbak Rika, kenapa ya semua yang kita datengin gak ada yang mau nyumbang?

Sampai jumpa.